Silahkan, Mbak. Perlu dipakai.
Sesuai aplikasi ya, Mas.
Ikut ikutan.
Ayo buru, kita telat ntar loh.
Udah, diskusinya udah.
Gimana gimana jadinya? Keputusannya apa tuh?
Kalau gue pilih setuju, berarti gue harus ketemu terus sama Mike.
Sementara gue ngerasa gak nyaman banget deket dia.
Tapi kalau gue gak setuju, gue bisa nyusahin ibu dengan berlanjutnya kasus hukum gue sama Madam Pretty.
Saya nunggu kamu loh.
Jangan buat saya nunggu dong.
Demi ibu dan juga botol kecap, gue terpaksa ambil tawaran ini.
Jadinya deal yang mana nih?
Tetap mau nyanyi bareng di sini atau kita lanjutkan?
Saya setuju, madam.
Berarti deal ya. Berarti kalian berdua tetap nyanyi di kafe saya.
Tetap semangat dan kompak, oke?
Pokoknya saya mau kalian bikin pelanggan yang datang ke kafe saya makin rame.
Harus bisa lebih keren dari yang tadi loh ya.
Aha, Preti memang pintar sekali.
Sekali mendayung, dua pulau terlampaui.
Sekali bikin kontrak, langsung dapat dua penyanyi.
Omset kafe ini akan bertambah naik dua kali lipat.
Bel, angkat dong, Bel.
Bella kenapa sih gak angkat telepon gue?
Udah gue chat aja deh.
Bel, gue lagi kesel banget sama Michelle.
Besok lo siap-siap bantuin gue ngelabrak Michelle lagi ya.
Kali ini gue harus bikin Michelle beneran kapok karena udah berani ngelawan gue.
Atau jangan-jangan orang-orang yang nyerang rumah gue ini orang suruhannya Michelle.
Bisa jadi juga, Michelle kan marah banget karena Mami suruh ibunya berlutut.
Terus dia nyuruh orang buat neror gue sama mami.
Michelle kan tahu rumah gue.
Awas aja ya lo, Shell. Kalau itu bener, gue gak akan kasih ampun lo besok.
Mike, Tante makasih ya karena kamu sudah membuat keputusan yang berat demi El.
Gak usah makasih sama saya, Tante. Ini karena Michelle yang udah bijak banget terima keputusan Madam Pretty.
Tapi kan kalau kamu gak setuju, pasti Madam Pretty itu melanjutkan kasusnya El. Ya kan, El?
Gak usah modus lo.
Ingat ya, gak usah modus.
Kok modus sih, Neng?
Emang aku ini keponakannya Madam Pretty?
Aku kerja sama sama dia gitu.
Mel, kamu tuh gak usah suuzon sama Mike.
Lebih baik sekarang kamu bilang terima kasih sama dia.
Dia tuh berani gak dibayar loh demi kamu.
Bisa gak sih gak usah manggil gue dengan nama Neng cantik, Neng baik, apa pun itu?
Terus mau dipanggil apa dong?
Gue tuh ada nama, ya.
Neng Beb. Neng.
Bu, balik aja lah kita, Bu.
Lama banget taksinya, males aku ngomong sama dia.
Iya tante, hati-hati di jalan ya. Iya.
Bentar. Pak, hati-hati ya di jalan, jangan ngebut.
Gak usah lebay bisa kan?
Salah aku apa sih?
Boleh nanya gak?
Katanya Michelle mau perform lagi ya besok?
Kenapa? Lo pasti seneng ya karena lo bakal ketemu tiap hari lagi sama Michelle.
Iya, tapi sebenarnya bukan itu doang sih.
Gue lebih senang kalau Michelle itu udah mau perform lagi di cafe ini.
Karena itu cita-citanya Rifki.
Rizky juga pasti seneng banget kalau denger Michelle mau bertahan tetap nyanyi.
gue boleh nanya sesuatu gak
El, kamu kenapa? Masih kepikiran si botol kecap, El?
Ntar kalau botol kecap balik dan lihat El perform sama Mike, gimana ya, Bu?
Kalau menurut ibu, si botol kecap itu pasti seneng dan bangga sama kamu.
Dia itu kan yang berjuang supaya kamu bisa nyanyi di kafenya Madam Pretty.
Kan dia yang selalu memperjuangkan kamu untuk perform, ya kan?
Terus ibu gimana? Udah dapat kabar dari Om Roy belum?
Tentang botol kecap.
Soalnya kemarin Pak Togar juga nanyain keadaannya Rifki, Bu.
Mungkin Om Roynya lagi sibuk.
Tapi ibu udah bilang sih kalau misalnya ada apa-apa hubungin ibu.
Karena ibu sama El nungguin kabar.
Semoga aja beneran si Bukyogo gak kenapa-napa.
Ya sayang, kita positive thinking.
Garing banget tau gak?
Maaf ya Mas, saya nggak pesan.
Gara-gara gue semalam gak jadi belajar bareng sama lo.
Sorry, gue ada keperluan mendadak ya.
Ih, apaan sih?
Siapa juga yang ngambek?
Pasti keperluan lo sama Rara ya?
Kok malah jadi bawa-bawa Rara sih, Tasya?
Gue ada keperluan sama Riva.
Gue bantuin dia nyelesain masalahnya dia sama Farel.
Iya, santai aja kali. Kan belajarnya bisa lain kali.
Berarti bener bisa lain kali.
susah susah aplikasinya mas
ye kata lo garing tadi
ikut ikutan berjuang aja